Sejumlah pengendara sepeda motor yang tidak menggunakan masker berbalik melawan arah.
Di Simpang 5 Puncak Jelutung, Kota Jambi pada Senin.
Mereka berusaha kabur saat mengetahui petugas melakukan penertiban terhadap warga yang tidak menggunakan masker.
Warga menghindari denda sebesar Rp50.000 yang diterapkan berdasarkan Peraturan Wali Kota Jambi Nomor 21 Tahun 2020.
Tentang pedoman penanganan COVID-19 di area publik bila tidak mengenakan masker dikenai denda.
Selain itu ada juga warga yang tidak mau membayar sehingga KTP-nya ditahan petugas.
Di Simpang Puncak total keseluruhan 32 orang pelanggar yang langsung membayar denda adalah 25 orang.
Sementara 7 orang belum bayar dengan jaminan KTP.
Di kawasan Sipin terdapat 24 orang pelanggar.
Kami berharap masa sosialisasi telah dilaksanakan selama seminggu.
Hari ini kita lakukan penindakan.
Sampai dengan saat ini, alhamdulillah dari persentase kita lihat banyak yang mematuhi.
Jadi kalau dari 100 itu yang lewat, kami lihat itu sekitar
Sampai 6 saja yang tidak menggunakan.
Penertiban terhadap pelanggar protokol kesehatan COVID-19 tidak mengenakan masker.
Akan terus dilakukan selama diberlakukannya relaksasi ekonomi dan sosial kemasyarakatan.
Penertiban dilakukan berbeda tempat agar semua warga benar-benar patuh aturan.
Demi terhindar dari wabah COVID-19.
Arven Kennedy, Kota Jambi.